Kamu itu segalanya Papa.
Itu yang utama.
Dan dia sudah mengakui.
Kalau dia menikah.
Agar bisa mengadopsi Rena.
Jadi kamu menikah.
Gak ada cinta di situ.
Apa ini benar?
Mas Al menikahi aku tanpa.
Tanpa adanya cinta.
Kenapa kamu harus menyembunyikan hal sebesar ini dari papa?
Sekarang Papa mau tanya sama kamu.
Apakah Al sebagai seorang suami
Memberikan nafkah lahirnya dan batinnya sama kamu.
Papa nanya kayak gitu? Mas Al kasih kok. Mas Al kasih aku kartu.
Yang Papa maksud bukan.
Papa minta maaf kalau.
Pertanyaan Papa terlalu.
Papa perlu tahu, Nak.
Papa perlu tahu.
Karena papa gak suka.
Apakah dia memberikan
Nafkah batiniah buat kamu.
Papa udah curiga.
Dari waktu Papa curiga kamar kalian beda.
Pernikahan kamu ini.
Ada perceraian lagi.
Papa gak kuat.
Papa gak mau lagi.
Kenapa kamu masih bertahan?
Jangan pernah kamu bertahan hanya untuk bikin papa bahagia. Kebahagiaan kamu yang paling penting.
Kebahagiaan Papa. Kamu tahu, Nak, kamu itu segalanya Papa. Kebahagiaan kamu itu yang utama.
Ros, seneng banget loh hari ini kamu bisa makan bareng kita. Saya nggak nyangka kalau
Kamu bisa datang, soalnya saya pikir kamu sibuk. Ya kan, Pak? Enggak lah, saya kan sibuk, sibuk-sibuk gitu aja.
Lagi pula juga ngapain di rumah sendirian, Al sibuk kerja, terus juga sekarang Andin sibuk.
Nganterin Rena ke sekolah karena hari ini adalah hari pertama Rena sekolah. Rena, Rena siapa? Rena.
Cucu saya. Dia itu anak adopsinya Andin sama.

Senang udah punya cucu ya.
Sepertinya anakmu tuh udah pengen banget punya anak.
Makanya sambil nunggu Andin hamil, diadopsi anak.
Tapi saya juga nggak tahu kenapa si Al tuh buru-buru mengadopsi anak.
Reina, she's very cute.
Al sama Andin udah nganggep dia seperti anak sendiri.
Ya, lagi pula juga mungkin Rena bisa jadi pengobat kehilangan Andin.
Karena Andin kan pernah kehilangan anak dari pernikahan sebelumnya.
Anaknya meninggal.
Jadi Andin lagi hamil sekarang?
Andin hamil, tapi itu bukan anak aku, Ma.
Lalu anak siapa?
Anak Roy laki-laki yang dibunuhnya.
lalu anak siapa

Sebenarnya Andin itu.

Meninggal.
Andin lagi.

Hamil tapi.

Bukan anak aku, Ma.
Lalu anak siapa?
Anak Roy laki-laki yang dibunuhnya, Ma.
Ros, sebenarnya Andin itu.